Kamu bikin apa sama Angga di ruang ICU?
Sampai Al kondisinya menurun.
Dan Andin marah besar sama kamu.
Al yang di Bogor itu, Pak.
Ada sedikit keterlambatan soal pembayaran.
Ya, lain kali hati-hatilah dalam bertindak ya.
Di rumah sakit.
Ini pasti Nino mau bicarain soal tes DNA itu ke Angga.
Gak sabar ya?
Pengen ketemu Lebaran tahun depan.
Ini Lebaran aja baru beres loh, Papa.
Kamu gak sabar mau Lebaran tahun depan.
Ya, Papa juga berharap.
Jadi nanti sama-sama Andin dan Elsa melahirkan.
Dan kita punya cucu.
Jadi Lebaran tahun depan.
Kita udah bisa nimang cucu.
Aku satu ya.
Mudah-mudahan doa kamu terkabul ya.
Ngebayanginnya aja udah bikin papa senyum-senyum.
Kebanyakan senyum-senyum. Papa lupa belum sikat gigi.
Yang bersih sikat giginya ya.
Ma, aku minta tolong sama mama.
Ma, dengerin aku, Ma.
Mbak Andin sama Kak Rafael mau ketemu.
Dan ini ada hubungannya sama Ricky.
Terus kamu mau mama ngapain?
Mama tolong ikutin mereka.
Mama harus tahu apa yang mereka bicarain.
Mereka mau ketemuan di Sparrow Cafe jam 1.
Kenapa harus mama sih, Sa?
Nino itu mau ketemu sama Angga.
Di hari dan jam yang sama.
Makanya aku minta bantuan sama mama.
Ya Allah, Sa.
Gak tenang sekali sih hidup kamu.
Mau sampai kapan kamu seperti ini?
Udah deh, Ma.
Aku juga tahu hidup aku itu gak tenang.
Tapi aku gak bisa diem aja, Ma.
Bantuin aku dong.
Masa mama tega sih sama aku, Ma?
Pokoknya cari tahu apa yang mereka bahas.
Abis itu kabarin aku.
Lihat besok ya.
Ya tidur lah, Andin, mau ngapain lagi?
Kamu ngapain tidur di bawah sih, Mas?
Kamu kenapa gak tidur di atas aja bareng sama aku sama Rena?
Nanti perut kamu ketendang sama Rena.
Enggak kok, udah di atas yuk, ayo.
Saya mau kamu tidurnya enak.
Tidur aja, saya di bawah.
Ngapain sih di bawah? Aku gak mau kamu di bawah.
Kamu juga baru sembuh dari sakit kan?
Udah sehat saya.
udah nggak apa apa tidur aja
Nanti kalau tidur di bawah di lantai masuk angin.
Bisa dikasih tahu nggak?
Terus sempit juga tempatnya kan kasurnya.
Tapi anak kamu maunya kamu di atas.
Gak usah ngarang-ngarang deh.
Dia yang mau sendiri, Mas.
Meluknya jangan kenceng kenceng.
Gue harus ngawasin gerakannya Reina.
Dikit-dikit Rena kayak mau tendang perutnya Andin.
Gue harus awasin terus lagi.
Kayaknya bener juga ide Andin.
Sepertinya gue harus secepatnya bikin kamar buat Rena.
Terus ketahuan sama mereka.
Aku mesti kasih alasan apa?
Kalau aku nggak bantu Elsa.
Elsa pasti marah sama.
Ini nomor siapa?
Siapa?
Kenapa dia bisa bareng sama Bu Chandra?
Apa Ricky ada cerita sesuatu ke Bu Chandra?

Apa jangan-jangan ini nomor teleponnya Ricky?
ini nomor teleponnya riki
Halo?
Halo, Tante Sarah.
Ya Tuhan, ternyata bener Ricky.
Nggak usah kaget gitu, Tang.
Tante udah lihat kan foto yang saya kirim? Iya.
Saya punya satu permintaan buat Tante.
Jangan pernah ikut campur urusan saya dan Elsa.
Kalau tante masih ikut campur.
Saya bakal laporin tante ke polisi.
Karena tante pernah nyelakain saya.
Ricky ngancem aku.
Siapa yang telepon, Ma?
Temen arisan mama nelfon terus.
Langsung tiba-tiba marah-marah.
Mama lupa, Pa.

Ntar jangan lupa dibayar lah.
Ya.
Ini aku bantuin.
Enggak usah. Kamu ngapain ke sini?
Ya aku nyusul kamu ke sini.
Tadi katanya kamu mau nyiapin minuman, kok gak datang-datang?
Gak apa-apa, kamu kan udah nyiapin ini.
Oh ya, habis nanti minum teh, kita langsung ke Coffee City ya.
Daripada kamu di rumah sendirian.
Mas Al sama Rena kok gak ada sih?
Kok nggak dibangunin?
Aduh, ya Allah.
Kenapa kaki aku jadi kram gini ya?
Andin mana? Kok nggak datang-datang?
Di kamar ma.
Kasian, makanya gak aku bangunin.
Oh, udah gak boleh.
Itu. Iya sih, bener juga.
Ini kenapa telepon?
Kenapa, Nin? Kamu kan di kamar, kenapa telepon saya?
Mas, Mas, Mas, tolongin aku dong, Mas. Di kaki aku kram banget, Mas.
Kaki kamu kram? Ya udah sebentar saya ke kamar ya.
Kaki Andin kram.
Sana cepetan.
Kenapa sih buru-buru banget?
Mama cuma lagi pengen manja-manja aja sama papa.
Udah, makan lagi.
Susunya diminum, makannya dihabisin ya.
Kaki dilurusin dulu ya.
Aduh, sakit. Aduh.
Tenang, pelan-pelan ya.
Mas, kram, kram.
Udah, udah.
Kamu tenang, kamu tenang, relax ya, relax.
Kakinya dilurusin ya.
tenang tenang nggak usah panik ya
Gak usah panik, gak usah panik, gak usah panik.
udah udah lurusin dulu ya
Seneng aja aku dipijitin sama kamu, Mas.
Tapi jangan sering-sering ya.
Kalau kamu kayak begini terus bisa jantungan saya.
nggak usah senyum senyum
Mungkin kaki kamu keram gara-gara kita tidurnya bertiga kali.
Jadi ruang gerak kamu buat tidur kan jadi nggak nyaman juga.
Jadi kamu tidurnya nggak rileks.
Jadi mungkin darah.
Aliran darahnya bisa kesumbat.
Ya, mungkin kali, Mas.
Tapi saya udah telepon teman saya yang desain interior.
Buat ngedesain kamarnya Rena.
Jadi Rena bisa tidur sendiri nanti.
Sudah janjian hari ini jam 11 di Spiro Cafe.
Jadi setelah ketemu sama desain interior.
Kita lanjut ketemu sama Rafael buat ngobrol.
Seneng banget pasti dia.
Yaudah, aku mandi dulu sebentar ya.
Gak apa-apa, senang aja.
Semenjak aku hamil.
Kamu jadi semakin perhatian sama aku.
Ngelindungin aku terus.
Aku gak apa-apa kok, Mas, hamil terus, Mas.
Kalau diginiin terus sama kamu, Mas.
Gak usah genit.
Sayang, kamu udah langsung mau ke kantor?
Enggak ngantor hari ini.
Cuma mau silaturahmi aja.
Kan masih Lebaran.
Kamu pikir aku nggak tahu?
Kalau kamu mau ketemu sama Angga.
Kamu sendiri ada rencana apa?
Iya, aku juga hari ini ada rencana.
Mau silaturahmi juga sama teman teman aku.
Cuma ini masih nunggu konfirmasi dari mereka.
Jam berapanya aku juga belum tahu.
Yaudah, kalau kamu jadi keluar kabarin ya.
Aku jalan sekarang.
Ikutin Nino.
jangan lupa lapakan v log kwuru yuk
Dari tadi.
Belajar kok nggak mudeng-mudeng sih.
Masa satu kata pun gak nyerep ke kepala?
Mungkin Kiki begini karena kepikiran terus sama Mas Randy dan Mbak Felicia kali ya.
Hah? Dari kemarin muka lo kagak jelas banget. Apa?
Kiki lagi sedih, Mbak Mir.
Sedih ngapain lagi sih?
Kan kita bisa dapet THR 10 kali lipat, masa lu sedih-sedih aja sih?
Mbak Feli sekretarisnya Mas Al.
Habis dari sini pulangnya nebeng ke mobilnya Mas Randy, Mbak.
Kiki mikir kalau memang yang pantas sama Mas Randy itu Mbak Feli, bukan Kiki.
Perkara orang nebeng doang sama Pak Randy langsung insecure kayak gitu sih, Ki.
Mendingan sekarang lu fokus belajar.
Lu lulus ujian jadi mahasiswa, jadi lu bisa naikin kualitas diri lo.
Kayak gitu aja lo ambil pusing.
Lu denger ya, Ki? Manusia itu berusaha, Tuhan yang menentukan.
Kalau Allah bilang jodoh lu Pak Randy, ya entar lu bakalan sama Pak Randy.
Ya kalau enggak ya udah.
Apalagi yang harus lo pusingin?
Insya Allah Ki, lo dapet jodoh yang terbaik. Gue doain pokoknya.
Yang penting sekarang kan lo udah perbaikin diri lo.
Lo harus ikhlas ngejalaninnya.
Semua karena Allah dan karena laki.
Senyum dong. Demplon deh kalau kayak gitu.
Bikin aku semangat lagi.
Makasih ya, Mbak Mir.
Mundur dikit, deket banget ini.
Tapi udah kan?
Udah senyum lagi kan?
Orangnya datang jam berapa sih?
Saya janjian jam 11-an ya, Din.
Harusnya sebentar lagi sampai.
Sabar ya, tunggu sebentar.
Boleh pesan makanan nggak?
Boleh lihat menunya ya.
Kamu pesen apa?
Wah, tuh sate ayam.
Mau sate ayam ya?
Jangan sate ayam ya.
Ibu hamil itu harus makan makanan yang matang.
Kalau sate ayam itu kan dibakar, takutnya ada bagian yang nggak matang nantinya ya.
Kamu dengerin saya gak sih?
Harus makan makanan yang matang.
Karado kan gak matang.
Kamu tuh dari
Udah saya yang milih.
Ya, kamu tahu dari mana?
Saya pelajarin nih.
Saya cari makanan yang sehat yang dikonsumsi untuk ibu hamil itu apa aja.
Yang tidak boleh dimakan itu apa aja?
Sama minumnya jus jeruk ya.
Ya, Pak. Permisi.
Jangan bandel, dengerin saya.
Maaf, dengan Bapak Aldebaran?
Baik, terima kasih.
Jadi begini, kita ada appointment soal interior buat kamar bayi dan anak-anak.
Dan ini Yesi desainernya, Pak.
Udah pada makan belum?
terima kasih ya pak
Makasih ya, Pak.
Kami langsung saja ya, Pak.
Ini contoh-contoh desain interior kamar bayi dan anak perempuannya.
Bapak dan Ibu bisa silahkan lihat.
Dan ini contoh beberapa proyek yang sudah kami kerjakan.
Silakan Bapak dan Ibu mau lihat-lihat dulu.
Itu lucu juga tuh, Mas.
Ya ampun, gemes banget.
Rena pasti seneng.
Nah, gimana kalau desainnya buat kamar kita aja, Mas?
Iya enggak, buat Rena.
Terima kasih Anda udah mau datang.
To the point aja.
Gue gak punya banyak waktu.
Yang sempat Anda rebut di rumah sakit.
Rena bilang ke saya kalau Al dan Anda membawa Rena ke lembaga tes heksagonal.
Apa itu betul?
Ternyata dugaan gue benar.
Ini ada hubungannya dengan tes DNA.
Reina.
Ke mana pun Rena pergi.
Dengan siapa pun itu.
Bukan urusan lo.
Jelas urusan saya.
Karena saya harus memastikan latar belakang Rena.

atau justru rina anak saya
Atau justru Rena anak saya?

Aku.
Karena surat hasil tes DNA heksagonal.
Yang dulu pernah dikasih Al ke saya.
Itu menunjukkan anak Roy.
Kenapa justru surat yang terakhir kemarin?
Ditutupin dari.

dan dia mencari anak roy
Nino ternyata bener-bener pengen tahu.
Hah?
bukan anak roy
bukan anak roy
Oke.
Kalau lo nggak percaya.
Lo punya mulut, lo punya kaki.
Lu cabut dari sini sekarang.
Lu tanya sama Al.
Lo jangan nanya sama gua.
Hei, gue gak tau apa-apa.
Dan di sini gue gak ada kepentingan.
Sama lu sama sekali.
Anda yang mengambil surat itu.
Saya yakin Anda tahu sesuatu.
Kalau saya tanya sama
kamu di sini
kamu di sini
kamu di sini
kamu di sini
kamu di sini
Berat. Kamu di sini?
Kenapa Elsa tiba-tiba datang ke sini sih?
Kok kamu gak bilang sih sama aku kalau kamu di sini juga?
Padahal aku sama teman-teman aku.
Ketemuannya di sini loh.
Tapi di dalam.
Ternyata ada kamu juga di sini.
Aku mau.
Ketemu dengan Angga?
aku mau ketemu dengan angga
kok ketemu angga
Katanya kamu ketemu klien.
Banget gue di sini.
Cabut dulu.
cabut dulu gue
Gagal dapat informasi dari Angga.

kamu janjian sama angga
kamu janjian sama angga
Kak.
Aku mau nanya soal surat.
dari lembaga test dna
Dari lembaga tes DNA.
Aku.
Aku yakin mereka nutupin sesuatu dari aku.
Karena surat itu.
Tangan aku waktu di rumah sakit.
Kan udah jelas.
Aku tuh bingung deh sama kamu, sayang.
Ngapain sih kamu?
Ngurusin hal kayak gitu.
Udah hamil dia.
Sedangkan kamu sekarang malah ngurusin hal-hal yang emang udah jelas terbukti.
Aku tuh bingung deh sama.

Lo tuh maunya apa?
mau tuh maunya apa
Kamu lihat, kamu udah bohongin aku ketemu sama Angga.
Kamu tuh bisa gak sih?

Aja. Bisa nggak?
aku gak mau ya
Aku gak mau ya.
Kamu kayak begini lagi.

Gak usah kamu ngurusin masa lalu.
Untung aja gue gerak cepet.
Jadi Nino gak dapetin info apa pun dari Angga soal tes DNA.

Sekarang tinggal nunggu kabar aja nih dari mama.
Mama. Semoga.
Bisa tahu apa yang dibicarain Mbak Andin sama Rafael.
Bisa-bisanya dia curiga mengenai surat hasil tes DNA itu.
Gue tuh ngerasa ada sesuatu yang aneh.
Pasti ada apa-apanya.
Heran gue sama mereka.
Suka cari masalah, suka ikut campur masalah orang lain.
Gue telepon Al aja kali ya.
Gue harus kasih tahu.
Terus kira-kira berapa lama ya prosesnya?
Untuk desain interiornya.
Kita akan mempercepat prosesnya dalam 3 hari kerja.
Kebetulan kami sudah siap di workshop kami.
Jadi sudah bisa dipasang, Pak.
Ya, terima kasih.
Saya minta tolong berikan yang terbaik untuk anak saya.
Baik, Pak, Ibu, kami akan siapkan secepatnya.
Terima kasih banyak ya Pak Peter dan Mbak Yesi.
Sama-sama Bu Andin dan Pak Aldebaran.
Kami akan memberikan yang terbaik.
Kalau begitu kami permisi dulu.
Terima kasih Bu Andin dan Pak Aldebaran.
Terima kasih banyak ya.
Aku jadi gak sabar deh, Mas.
Kapan kamarnya jadi?
Rena pasti seneng banget.
Semoga dia juga gak takut tidur sendirian ya.
Rena kan udah besar, udah menjadi kakak.
Udah harus berani lah.
Pak Al, Rin.
Mohon maaf lahir dan batin ya, Pak.
Selamat Hari Raya Idul Fitri ya, Din.
Saya akan telepon sebentar di luar.
Ngapain di luar, di sini aja, kenapa sih?
Kamu kan mau ngobrol sama Rafael.
Saya takut ganggu.
Sebentar aja kok ya.
Oh ya Kak, kamu tanya soal tes kan?
Tasnya Reina.
Itu cuma tes kesehatan doang kok.
Gak perlu dikhawatirkan.
Gue lega dengernya, Din.
Tumben banget sih.
Dia nggak cemburu kan sama gue?
Dia emang akhir-akhir ini memang agak sedikit.
Overprotective sama aku mungkin.
Ya karena aku lagi hamil, Kak.
Hamilin, Din?
Berarti gue bakalan jadi uncle nih.
Sehat terus ya, Din.
Kalau lo butuh bantuan gue.
Lo tinggal telepon gue aja.
Makasih banyak ya.
Ini sekarang gue mau kasih tau sama lo.
Kemarin tuh Nino telepon gue ngajakin gue ketemuan.
Dan sekarang baru aja gue habis ketemu sama dia.
Ngapain dia ngajakin lo ketemuan?
Dia curiga mengenai surat hasil tes DNA itu.
Dan baru aja dia tanya sama gue.
Cuman sekarang gini, yang jadi masalah.
Dia pasti akan semakin penasaran.
Karena penasaran dia bakal cari tahu.
Dia nggak mungkin tinggal diam.
Gue itu sebenarnya udah pengen ngomong jujur sama Andin soal Rena, enggak?
Tapi ternyata Andin hamil.
Dan Andin punya riwayat prematur.
Jadi gue harus ngejaga banget kondisi Andin ya.
Mengenai situasi dan keadaannya kalau seperti itu.
Cuman ini masalah rumah tangga lo.
Beberapa orang terlalu banyak ikut campur.
Seperti yang lo bilang kan.
Andin tahu ini semua dari lo.
Bukan dari orang lain.
Cuman sekarang kondisinya.
Karena terlalu banyak orang yang ikut campur.
Gimana jadinya kalau Andin tahu dari orang lain?
Dia pasti bakalan kecewa, Al, sama lo.
Berpikiran buruk tentang lo, Al.
Kita kalau tahu sesuatu bukan dari sumbernya.
Pasti akan beda.
Itu yang lagi gue pikirin sekarang kan.
Lo yang tau kondisi Andin bagaimana.
Perkembangannya, progresnya seperti apa.
Sekarang gue di sini cuma bisa bantu lo.
Gua tahan Nino sebisa gua.
Thank you, Nga.